Pada prinsipnya, yoga adalah kegiatan melatih keseimbangan tubuh.
Selain bagi orang dewasa, yoga juga memiliki banyak manfaat ternyata untuk anak-anak.
Nah, yoga seperti apa nih yang bisa Anda kenalkan?
Serta apa sebetulnya manfaat untuk anak-anak? Ini liputannya.
Yoga, olahraga asal India ini dikenal sebagai penghilang stres dan pemberi ketenangan.
Tak hanya orang dewasa yang bisa menikmati manfaatnya, yoga juga bisa dilakukan anak-anak.
Yoga dapat membantu melatih kemampuan motorik anak sejak dini.
Gerakan yoga pada anak memang tak serumit yoga pada umumnya.
Gerakan awalnya berupa peregangan sambil diiringi musik.
Hal ini bertujuan untuk menciptakan suasana menyenangkan supaya anak mudah menerima instruksi selama berlatih.
Agar tidak bosan, inti yoga dianalogikan dengan bentuk-bentuk.
Binatang. Misalnya cat and cow.
Butterfly atau gerakan sushi roll seperti ini.
Yoga ini bisa Anda kenalkan pada anak usia 5 tahun ke atas.
Gerakan dalam yoga melibatkan seluruh anggota tubuh.
Aktivitas ini baik untuk memacu tumbuh kembang fisik dan mental anak-anak.
Selain melenturkan otot, yoga baik untuk mereduksi tekanan.

Yoga itu sebenarnya bagus juga untuk meningkatkan fokus.
Karena kan sepanjang yoga itu selalu diberikan instruksi ya.
Pergerakan seperti apa, lalu dari nafasnya juga.
Jadi anak belajar untuk mendengarkan instruksi demi instruksi.
Nah, untuk posisi-posisi gerakannya kan juga sebenarnya dipermudah.
Dengan

Jadi anak lebih bisa ke gambar dan juga bisa nambah pengetahuan dia.

Yoga juga bermanfaat bagi anak berkebutuhan khusus.
Mula-mula anak direlaksasi dengan memijat sejumlah anggota tubuh.
Gerakannya fokus pada latihan pernafasan.
Hal ini bertujuan untuk memperlancar oksigen yang masuk ke tubuh.
Sehingga lebih mudah untuk berkonsentrasi.
Saraf tulang belakang itu kan nyambung dengan batang.

Itu dia kan yang tempat di mana dia menerima stimulus kan.
Nah, kalau kita rangsang bagian saraf tulang belakangnya, nah itu otomatis dia akan lebih engeh gitu, akan stimulus yang timbul.
Seperti kita tahu kan kalau anak dengan sindrom autism, dia sibuk dengan dunianya sendiri.
Jadi stimulus apa pun yang masuk, dia nggak peduli gitu.
Meski bermanfaat, orang tua disarankan untuk memperhatikan atau mendampingi anak saat berlatih yoga.
Hal terpenting adalah membuat anak tetap sehat dengan cara yang menyenangkan.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.
Nah gitu, ternyata yoga juga bisa buat anak-anak ya, dan juga manfaatnya banyak.
Banyak banget gitu kan. Karena kalau dipikir masa sih anak bayi gitu ya udah bisa diajak yoga.
Kayaknya gerakan-gerakan yoga itu agak susah kalau pikir kan begitu ya, apalagi untuk orang dewasa.
Nah, kita langsung.
Aja nih ngobrol-ngobrol karena sudah ada Mbak Jen dan juga Mbak Stefani.
Yang anaknya sudah diajak yoga dari bayi.
Ini Zoe-nya nggak disebutin.
Sebagai ikutan yoga ya.
Itu dia tuh jadi lebih percaya diri.
Ini menarik banget ya kalau kita ngomongin yoga buat bayi gitu kan.
Saya sebagai yang punya bayi, ini Prabu juga ya.
Udah punya anak dan sekarang berapa bulan sih, Kak?
Nah, itu sebetulnya dari umur berapa sih boleh ikutan yoga?
Sebenarnya kalau secara prakteknya itu 8 minggu sudah boleh ikut.
Atau 2 bulan.
Cuma memang gerakan yoganya itu akan berbeda.
Nah, jadi kalau yang lebih aman itu mulai dari usia 3 bulan.
Oh, itu sebenarnya kenapa? Kenapa dimulai 3 bulan?
Karena mereka sudah bisa menopang lehernya mereka sendiri.
Biasanya seperti itu, lehernya sudah kuat.
Karena kan sekarang ini kita lagi keterbatasan sebenarnya sumber daya manusianya.
Jadi kalau 8 minggu itu boleh, tapi harus dengan lebih banyak sumber daya yang mengawasi gitu.
Karena kadang saya cuma sendiri, jadi keterbatasan lebih aman kalau misalkan sudah 3 bulan gitu.
Tapi sekarang banyak nggak anak-anak yang sudah ikut yoga ini di tempatnya Mbak Jen?
Banyak banget. Jadi kita kan rutin ya, setiap minggu itu pasti ada satu kali.
Nah, itu biasanya memang full book kelasnya gitu.
Karena memang mama-mama sekarang sudah lebih aware akan pentingnya baby yoga.
Nah, kalau Zoe ini dari umur berapa? Zoe coba ngomong.
Zoe. Zoe umur berapa? Zoe belum kedapetan kelasnya Mbak J.
Baru mau ikut.
Gitu. Nah, kenapa mau
Kelasnya penuh terus.
Aku baru Yang kelas sensory kelasnya. Diikutin yoga?
Kalau dari Mbak Stefani sendiri apa sih alasannya? Maksudnya anaknya tuh diajak untuk ikutan yoga?
Soalnya aku kan emang udah baca-baca juga ya di artikel-artikel gitu.
Katanya kalau baby yoga itu bisa menstimulus anak motoriknya jadi perkembangannya jadi lebih cepat juga.
Terus juga katanya lebih rileks, tidurnya lebih lama.
Harus sama instruktur nggak sih, Mbak, atau bisa dikasih panduan aja terus orang tua di rumah?
Kan kalau kelasnya penuh gitu ya, jadi siapa tahu orang tuanya bisa melakukan.
Yang gerakan-gerakan basic biasanya kita akan selalu bilang sih kepada parents itu boleh dilakukan di rumah.
Tapi kalau gerakan-gerakan yang lebih kompleks itu harus dengan instrukturnya.
Seberapa rutin sih?
Sebenarnya untuk baby yoga sendiri kan terdiri juga dari baby massage dan baby yoga sendiri.
Nah, kalau baby massage itu sebenarnya setiap hari harusnya setelah dia mandi itu sambil pakai minyak baby, baby oil.
Nah, itu boleh sekaligus dipijit. Nah, itu biasanya yang kita pengen ibu-ibu itu untuk juga lakukan di rumah gitu.
Sejak kapan Mbak Jen melihat apa namanya bahwa oh ini anak-anak juga bisa kita lakukan yoga nih?
Akhir-akhir ini sih sebenarnya sekitar 3 tahun kebelakangan ini, karena kan sekali lagi kita sering lihat ya.
Begitu banyaknya perkotaan, jadinya kadang-kadang anak-anak itu kurang stimulasi gitu.
Jadi salah satu cara dengan stimulasi yang indoor, nah adalah dengan cara mengikuti baby yoga gitu.
Oke, oke. Wah, menarik banget.
Iya. Menarik banget nih.
Iya, karena kan stimulasi itu emang hal penting banget.
Kalau misalnya memang setiap bayi itu punya perkembangannya masing-masing, nggak boleh banding-bandingin katanya dengan anak-anak yang lain.
Tapi kalau tanpa bantuan stimulasi itu pasti ya agak rumit ya, agak susah gitu.
Nah, kalau kelas di baby yoga nya itu seminggu satu kali itu?
Misalnya saya mau ikut setiap minggu itu boleh nggak? Ah, bisa.
Justru lebih baik itu adalah rutin.
Oh, serutin itu boleh ya?
Serutin itu dan durasinya hanya boleh maksimal di 30 menit.
Untuk baby usia dari 3 bulan hingga 12 bulan atau sebelum mereka jalan kayak gitu.
Setelah di atas 2 bulan baru bisa 45 menit. Gitu.
Apa manfaat yang paling utama gitu dengan baby mengikuti yoga ya setiap hari itu?
Seperti apa tuh?
Sebenarnya tujuan utamanya adalah melakukan bonding time dengan sang ibu atau dengan ayah gitu.
Jadi baby yoga ini tidak hanya dilakukan oleh dengan ibunya saja, tetapi juga lebih baik ada ayahnya gitu.
Nah, selain manfaat bonding time tadi, terbentuknya ikatan batin antara orang tua dan anak.
Tentu juga stimulasi-stimulasi dari motorik kasar, motorik halus, secara sensorik, segala macam semuanya itu dilakukan oleh baby yoga karena kita memusatkan kepada penekanan syaraf-syaraf utama anak.
Emang Mbak Stefani belum ikutan baby yoga ya, tapi tadi dengar udah ngikut-ikut kelas yang lain.
Jadi perkembangannya itu gimana ke Zoe ini?
Lumayan sih, dia sekarang bisa udah mulai berdiri juga. Terus dia udah mulai pegang-pegang.
Berapa bulan?
baru tujuh delapan
8.
Terus udah mulai pegang-pegang, banyak kayak apa benda-benda, udah pengen mencari tahu lebih banyak gitu loh benda-benda di sekitarnya. Dia udah mulai explore.
Iya, jadi anak-anak lebih aktif gitu ya, perkembangannya lebih oke.
kita pengen langsung lihat ya kayak gimana gerakannya
Itu di bawah semua sebenarnya udah ada baby-baby juga sama mami-maminya. Kita ikutan.
Mau, aku juga mau belajar gitu ya. Iya. Bekal. Ayo, Ayo.
Kita bareng-bareng yuk.
Jadi ini belajar gerakan apa nih, Mbak Jen? Jadi ini adalah gerakan yang simple, tapi sebenarnya sangat berguna sekali untuk baby-baby kita. Oke.
Jadi step pertama sebelum kita mulai yoga itu kita harus meminta izin kepada babynya.
Jadinya karena biar baby itu tahu apa yang akan kita lakukan.
Ini beda-beda nih ya umur babynya ya.
7 bulan.
ini paling kecil
Noah paling kecil. Oh, paling 5 bulan. 5 bulan.
Ada juga Aurora.
Aurora ini sudah 7 bulan juga.
Mami boleh dipangku babynya.
Lalu kita gosok-gosok tangannya ya.
Kita gosok-gosok dulu tangannya.
Karena ini gunanya adalah untuk memancarkan energi positif dari sang mami ke baby.
Terus boleh ditempelin.
Ditempelin ke badannya, ke tangannya.
Nah, gunanya itu kita harus biasanya pakai mainan buat mengalihkan mereka punya atensi gitu.
Apalagi ini nih, lihat tuh. Iya. Udah heboh.
udah heboh nih
Ya, seperti itu, kita sudah memancarkan energi positif dari maminya.
Sekarang kita bilang, bisikin ke anaknya.
Udah gitu kita boleh mulai dari kakinya dulu.
Maminya boleh ditidurin babynya.
Iya, ditidurin aja di sini.
Ya, ini gerakan basicnya.
Dilakukan sama kami di rumah tanpa instruktur.
Nah, sekarang kita akan mengeluarkan angin dari dalam perut.
Biasanya kan suka kolik tuh baby tuh.
Kakinya kita boleh ditekuk untuk ke arah perut.
Lalu udah gitu dilurusin lagi.
Nah, ini biasanya abis ini langsung.
iya biasanya kentut
Iya, biasanya.
Nah, aku pakai boneka biar lebih gampang deh nyontoinnya ya.
Jadi itu udah gitu seperti ini.
Satu, dua, satu, dua.
Lalu sekarang kita akan gerakan untuk mengetahui titik tubuh.
Gunanya adalah untuk keseimbangan.
Keseimbangan jadi bersepeda segala macam.
Nah, itu sebenarnya dari awal, dari dini ini udah harus kita latih. Oh gitu. Heeh.
Jadi Mami boleh kaki kanannya ketemu dengan tangan kirinya.
Kita tengah ya.
Iya, di stretching ya.
Lalu satu lagi.
Yang satu lagi.
Yuk, kita berdiri dulu aja kalau gitu.
Hanya gerakan tidur ya.
Kalah. Kalau akan berdiri gimana?
Kalau gerakan berdiri ini adalah tujuannya.
Ya. Up, down. Up,
Udah gitu ayo kita up lagi.
Mami juga olahraga soalnya.
Nah, udah gitu.
biasanya harus langsung dipeluk mami
Jadi menyatakan kalau ini itu aman.
Jadi anak-anaknya tahu ini aman, nggak apa-apa. Jadi.
Iya, biasanya seperti itu.
Lalu ada juga kita setelah udah itu kan biasanya baby suka bosen tuh.
Jadi kita akan kombinasikan berdiri, tiduran, berdiri, tiduran gitu.
Ya intinya harus mengkombinasikan, terus juga harus komunikasi dulu gitu.
Iya, kita minta izin dulu.
Kita mau olahraga nih.
Bagus buat kamu, Wis.
Banget deh. Aku nanti kalau udah 3 bulan mau praktek.
Sekaligus kayak mau ke kelas nih, Mbak.
Seru banget deh.
Suaminya diajak.
Harus karena bonding time.
Jadi sebenarnya ada satu gerakan lagi.
Ini boleh kita show terakhir.
Asik kan nih?
Oh, kita udah harus break.
Wah, ya sudah.
Nanti kita kapan-kapan ketemu lagi ya.
Tapi itu dia tuh.
Jadi bonding time, komunikasi, sama olahraga untuk anak-anak.